Inilah detik-detik pelemparan botol air mineral oleh pendemo.
Yang mengatasnamakan anggota Pejuang Nusantara Indonesia Bersatu.
Saat pendiri Perhimpunan Demokrasi Rocky Gerung menyampaikan materi diskusi.
Botol tersebut mengenai bagian leher pakar hukum tata negara Refli Harun.
Yang juga menjadi pembicara dalam diskusi yang bertajuk.
Masa depan demokrasi di tengah derasnya arus korupsi.
Sontak Refli memprotes aparat kepolisian yang menjaga acara diskusi.
Mantan pemimpin KPK Saud Situmorang yang juga menjadi pembicara dalam diskusi ini.
Bahkan meminta polisi menangkap pelempar botol.
Insiden itu pun membuat peserta diskusi ikut memprotes kejadian ini.
Sebelumnya diskusi yang digelar di kafe itu ditolak dengan spanduk yang dibentangkan di pintu masuk.
Jika Rocky Gerung dan Refly Harun tetap menjadi pembicara. Kami berkomitmen menjaga DIY ini dari oknum-oknum perusak bang.
Apa ya, saya bilang yang nggak pantas lah berkata kepada simbol negara.
Namun diskusi tetap berlangsung.
Para pengunjuk rasa yang mencoba masuk dihalangi oleh polisi.
Mereka akhirnya lewat jalur lain dan berteriak-teriak di area persawahan.
Yang bersebelahan dengan lokasi diskusi.
Adu mulut sempat terjadi antara massa dan

masa dan panitia
Meski begitu, diskusi berjalan sampai akhir.
Dan para pembicara keluar lewat area persawahan dengan arah yang berbeda dengan massa.
Baik Rocky maupun Refli merespon insiden itu setelah diskusi yang diadakan oleh HMI Komisariat FEB UGM.
Dan pemimpin cabang Ikatan Mahasiswa Muhammadiyah Bulak Sumur Karangmalang ini berakhir.
Peserta dan yang bukan peserta, tapi saya anggap semua berhak untuk.
Mengekspresikan baik dalam bentuk pikiran maupun demonstrasi itu aja.
Asal jangan pakai kekerasan.
nanti ada kekerasan yang berlaku di sini
kekerasan itu gak bagus
Mata gimana?
Kacamata saya pecah dan ketika saya lagi menjelit.
Tiba-tiba pecahannya masuk mata.
Kan dekat sekali di sini saya kena.
Lalu salah saya apa?
Dan lapor tindakan ke depan, Pak?
Saya ke sini kan ibaratnya.
Mau berdiskusi dan lain sebagainya.
Refli mempertimbangkan dilakukan upaya hukum akibat insiden ini.
Sementara itu, sebelumnya Rocky Gerung ditolak dalam diskusi di kafe.
Di kawasan Gamping, Sleman awal Agustus lalu.
Hendrawan Setiawan, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.